Hakim Pengadilan Negeri Surabaya Ferdinandus menerima gugatan pra-peradilan Lanyala Mataliti.
Ketua Umum PSSI itu pun berpeluang lolos dari jerat hukum.
Dengan kasus dugaan penyimpangan dana hibah Pemprov Jatim ke Kadin Jatim.
Kasus dugaan korupsi pembelian saham publik Bank Jatim senilai 5,3 miliar diputuskan harus dihentikan.
Hakim menerima sebagian permohonan dari Lanyala dan menolak seluruhnya.
Pembelaan kuasa Kejaksaan Tinggi Kejati Jawa Timur.
Hakim menilai kasus ini termasuk kasus lama nebis in idem.
Atau satu orang tidak bisa dijerat kasus yang sama sehingga harus dibatalkan.
Hakim mengesampingkan 59 bukti yang diajukan oleh kuasa Kejati Jatim.
Termasuk bukti yang diajukan oleh Kejati, misalnya dugaan rekayasa surat pengakuan dan pengambilan hutang.
Lalu hakim juga tidak melihat keuntungan 1,1 miliar yang masuk ke kantong Lanyala.
hasil dari penjajaran
Penjualan saham publik Bank Jatim yang dia beli dari dana hibah Pemprov Jatim.
Bukanlah tindakan yang melawan hukum.
Garing 03 garing 2016 tanggal 16 Maret.
Dari termohon terkait perkara tindak pidana korupsi penggunaan dana hibah pada kantor.
Dagang dan Industri Provinsi Jawa Timur tahun 2012.
Untuk pembelian Initial Public Offering atau IPO Bank Jatim adalah tidak sah.
Dan tidak berdasar atas hukum atau melanggar hukum.
Dan oleh karenanya.
Tidak mempunyai kekuatan mengikat.